Walaupun libur, jangan tinggalkan kebiasaan bangun pagi ya. Kalau biasanya di hari kerja
Kita susah membagi waktu untuk berolahraga, kali ini saya manfaatkan libur akhir pekan.
Untuk lari pagi. Lokasinya di Lapangan Banteng yang merupakan ruang terbuka berkonsep taman.
Yang sudah bertaraf internasional. Untuk berolahraga di sini tidak dipungut biaya alias.
Gratis. Sebelum menjadi ruang terbuka hijau seperti sekarang, pada era 1970 sampai 1980, lapangan
Banteng pernah berfungsi sebagai terminal bus bagi warga Jakarta. Karena letaknya yang berada
Di pusat kota, keberadaan Terminal Lapangan Banteng pada saat itu cukup vital untuk melayani sejumlah
Rute bus kota. Cukup banyak masyarakat yang berkunjung ke Lapangan Banteng.
Ada yang berlari, bermain badminton, mengajak anak rekreasi, atau sekedar mencari udara segar.
Karena olahraga di sini, Mbak, ini apa suasananya ceria gitu kan, enak, luas, banyak fasilitas-fasilitas.
Lainnya. Dan tidak cuma olahraga di sini, Mbak. Fasilitas foto juga di sini cantik-cantik, Mbak, bagus-bagus.
Saya jadi tidak sabar ingin ikutan. Sebelum berolahraga, saya lakukan sedikit.
Pemanasan dulu untuk melemaskan otot-otot tubuh agar terhindar dari cedera. Siap untuk lari? Saya
Olahraga dulu ya. Lapangan banteng ini memiliki luas sekitar 5,2 hektar. Tapi kali ini saya berlari.
Mengelilingi air mancur saja. Setelah lelah berlari, saya tak mau ketinggalan untuk eksis.
Saatnya berfoto dengan latar belakang Monumen Pembebasan Irian Barat yang ada di belakang saya.
Walaupun hari libur, kita tetap harus berolahraga. Memulai hari, memulai pagi dengan
Olahraga. Seperti saya barusan berlari-lari di lapangan Banteng. Tapi kita hari ini bukan
Cuma lari-larian aja. Akan ada jalan-jalan, tapi tunggu dulu. Saya
Setelah berganti baju, kali ini saya akan ajak Anda mengunjungi tempat nongkrong kekinian masih di seputaran Lapangan Banteng.
Tidak seberapa jauh dari lapangan Banteng, sampailah kita ke Pos Bloc.
Berlokasi di Jakarta Pusat, Pos Bloc ini merupakan ruang kreatif publik yang menggunakan gedung kantor pos Pasar Baru.
Meski menggunakan gedung tua, beberapa renovasi membuat pos blok ini bergaya kekinian.
Walau tentu tetap mempertahankan arsitektur gedung Belanda yang sudah menjadi cagar budaya.
Di sini ada puluhan pojok penjual makanan, minuman, hingga pakaian dan produk kreativitas lainnya.
Tak hanya itu, di sini juga biasanya diadakan event mingguan seperti konser yang diadakan sekali dalam seminggu pada malam hari.
Sejauh ini tempat ini menarik sih karena emang tempatnya lebih luas daripada di Blok M, terus brand-brandnya juga lumayan banyak.
Sangat menarik sih kalau sini.
Baru sempat datang ke sini hari ini, diajakin sama kawan.
Mau kerja sih WFC gitu, work from cafe.
Pos Bloc sendiri diresmikan sejak 17 Agustus 2020.
Saat ini, Pos Bloc dikenal sebagai tempat nongkrong, tempat event, hingga co-working space kekinian untuk bekerja.
Setelah tadi kita mengawali hari dengan berolahraga dan juga mengunjungi kantor pos,
Kali ini saya mengakhiri perjalanan dengan bersantai dan menikmati kuliner yang ada di Pos Bloc.
Dan yang unik dari Pos Bloc ini adalah seluruh yang dijual di sini adalah merek lokal.
Mulai dari kuliner sampai juga ke fashion brandnya.
Aulia Wardani, Nedi Pranedia, Jakarta.